Selamat sore, informasi pertama CNN Indonesia Update datang dari Malaysia.
Rosman Mansor, istri mantan Perdana Menteri Malaysia Najib Razak.
Diperiksa oleh Komisi Anti Korupsi Malaysia atau MACC.
Untuk yang kedua kali dalam kasus dugaan korupsi lembaga investasi 1MDB.
Rosman tiba di gedung MACC sekitar pukul 9 pagi waktu setempat.
Dengan didampingi pengacara dan beberapa pengawal pribadi.
Untuk menjalani pemeriksaan kasus korupsi yang turut melibatkan suaminya.
Perempuan 66 tahun ini telah menjadi perhatian publik.
Karena kegemarannya berbelanja ke luar negeri.
Serta mengenakan barang-barang dan perhiasan mewah.
Najib yang melepas jabatan sebagai Perdana Menteri Malaysia pada Mei lalu.
Telah dituntut Pengadilan Kuala Lumpur, Malaysia.
Dengan total 25 dakwaan.
Atas skandal korupsi 1MDB.
Yang terdiri dari 21 dakwaan pencucian uang.
Dan 4 dakwaan penyalahgunaan wewenang.
Selanjutnya kita ke Vietnam.
Warga Vietnam berkumpul untuk memberikan penghormatan terakhir.
Kepada Presiden Tran Dai Quang.
Yang meninggal pada Jumat pekan lalu akibat sakit.
Para pejabat dan warga Vietnam antre untuk memberikan penghormatan terakhir.
Kepada jenazah Presiden Quang.
Yang disemayamkan di Rumah Pemakaman Nasional.
Di Hanoi pada Rabu waktu setempat.
Ketua Partai Komunis Nguyen Phu Trong.
Perdana Menteri Vietnam Nguyen Xuan Phuc.
Beserta para pejabat lain membawa dupa dan menundukkan kepala.
Sebagai bentuk penghormatan kepada almarhum.
Yang wafat di usia 61 tahun tersebut.
Sejak hari ini gedung-gedung pemerintah
Mulai menaikkan bendera setengah tiang.
Pemerintah Vietnam juga melarang seluruh acara hiburan.
Digelar selama 2 hari ke depan.
Jenazah Presiden Quang rencananya akan dimakamkan.
Besok di Provinsi Ningping.
Sekitar 100 km.
Dari ibu kota.
Kita ke informasi selanjutnya.
Militer Rusia telah menempatkan sistem pertahanan rudal.
Atau rudal pesisir Bastion di Kepulauan Kotelny.
Di Laut Laptev, Samudra Arktik.
Sebuah video yang dirilis oleh Kementerian Pertahanan Rusia.
Pada Rabu 26 September 2018.
Memperlihatkan peluncuran beberapa rudal supersonik Onyx anti kapal.
Dan peluncuran ini merupakan bagian dari latihan.

Hal ini dilakukan dalam rangka menjaga wilayah perairan.
Kemudian selat dan juga pangkalan laut militer Rusia.
Di kawasan tersebut.
Sebelumnya Rusia juga telah menempatkan sistem pertahanan rudal mereka.
Di pesisir Rubek, Kepulauan Kotelny.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesian Newsroom akan kami lanjutkan kembali.
Saya Prasidya Puspa, terima kasih.